Dan sekarang kita update terlebih dahulu perkembangan kasus COVID-19 di Indonesia.
Jumlah kasus terkonfirmasi positif COVID-19 masih terus bertambah.
Pemerintah mengumumkan tambahan 1.942 kasus baru di Indonesia.
Sehingga jika diakumulasi, total kasus positif corona menjadi 130.718 orang.
Kemenkes lewat situs satgascovid19.go.id juga mengumumkan penambahan 79 pasien positif COVID-19 yang meninggal dunia.
Sehingga saat ini totalnya menjadi 5.903 jiwa.
Dan di samping itu, kabar baik datang dari semakin banyaknya pasien positif corona yang sembuh.
Hingga pukul 12 waktu Indonesia Barat diumumkan tambahan 2.088 pasien sembuh.
Dan totalnya kini menjadi 85.798 orang.